Siapa ya, Pak?
Saya melihat Bapak fasih sekali mengajar anak-anak mengaji.
Saya pengurus masjid di sini.
Kalau Bapak boleh, saya mau menawarkan.
Bapak jadi guru ngaji di sini.
Opi mau makan, Tante.
Opi capek habis kerja.
Kerja dulu baru makan.
Tante, tapi Opi lapar, Tante.
Dibilangin kerja dulu baru makan.
Ngerti nggak kamu?
Masih di sini kamu ya?
Mau saya tampar?
Kenapa? Salah kalau saya nggak puasa? Enggak, Tante.
yang thank you
Puasa. Oh iya, Tante. Opi mau minta uang saku.
Uang saku Tante.
Tante kok tampar Opi?
Makanya jadi anak jangan manja.
Kamu pikir gampang cari duit?
Tapi kan biasanya tante juga kasih uang saku ke Opi.
Kok Tante sekarang malah marah?
Nah, mulai sekarang kamu nggak dapat uang saku lagi.
Tante Merry nampar kamu.
Aku juga nggak tahu sekarang Tante Merry jadi berubah kayak gitu.
Dia jadi kasar banget sama aku.
Perasaan kemarin-kemarin dia baik sama kita kan? Sekarang jadi kebalik.
Udah gila kali itu orangnya.
Ki, kamu gak boleh ngomong kayak gitu ah.
Ya bisa aku sebel banget, Yang.
Aku kan juga gak mau kamu kenapa-napa.
apa tadi untuk amu
Selama ini Babe nggak pernah ngasih senang sama lo.
Tahu sendiri Babe orang susah.
Ya Allah, nasib begini amat.
Punya anak atau aja yang nggak bisa ngasih kesenangan.
Malah sekarang udah divonis umur gue bakal pendek.
Tuh, udah asar.
Yang nyukur nggak ada biar ratu.
Sholat dulu dah.
Assalamualaikum warahmatullahi.
Assalamualaikum. Ya.
Allah, hamba tahu.
Kalau hamba harus lebih pasrah.
Tapi tolong anak saya jangan sampai tahu ya Allah.
Dan umur saya lebih cepat.
Ya Allah, tolong saya pekerjaan yang lain ya Allah.
Saya tidak mungkin jadi tukang cukur lagi, ya Allah.
Saya harus istirahat ya Allah.
Ya Allah, ampunilah hambamu ini ya Allah.
Oh.
turunnya gak ada
Iya.
Waalaikumsalam. Siapa ya, Pak?
Saya melihat Bapak fasih sekali mengajar anak-anak mengaji.
Saya pengurus masjid di sini.
Kalau Bapak boleh, saya mau menawarkan Bapak jadi guru ngaji di sini.
Tapi nggak besar bayarannya, cukup buat Bapak.
Opi pulang terawih, Tante.
Udah cuci piring?
Tante, tapi Opi kan besok sekolah.
Enak banget maneh teh.
Udah seperti juragan ya.
Tidur sebelum rumah beres.
Tante, kalau Opi sekarang cuci piring,
Besok Opi bisa kesiangan bangunnya.
Yaudah, Opi cuci piring sekarang.
Juga lo jadi majikan di rumah.
Rumah ini ya. Top deh. Gue udah bilang.
Dendam.
Siksa dia. Bangun, tidur melulu. Kenapa? Naon, kaget ya? Makanya jadi anak jangan malas.
Tante, Tante kenapa sih mesti kayak gini? Tante bangunin aku baik-baik juga.
Opi akan bangun, Tan. Bangunin kamu baik-baik. Buat apa? Saya maunya kamu
Rajin bangun sendiri, nggak usah dibangunin. Tante, Tante kenapa sih sekarang beda?
Banget. Tante dulu nggak pernah kayak gini sama Opi. Tapi kenapa sih Tante sekarang
Jadi kasar sama Opi. Diam.
Yang suruh.
Kamu ngomong panjang lebar siapa sih? Sana kerja. Kerja? Tan, Opi mau sekolah.
Mulai sekarang sebelum sekolah, kamu itu harus masak air, nyapu, ngepel, bersihin.
Rumah seisi rumah harus bersih. Kalau enggak, kamu nggak boleh sekolah. Ngerti?
Opi mau sekolah, Tan. Mau banyak ngomong? Hmm? Mau saya seret kamu?
hai hai atau
Tante, ini udah hampir jam 7, Opi takut telat ke sekolah.
Opi selesai pekerjaan ini habis pulang sekolah ya, Tan.
Teu bisa. Kerjain sekarang.
Kerjaan ditunda-tunda nggak baik. Terusin lagi.
sampai jumpa lagi